Kamu pikir aku akan tinggal diam?
Pergi dari rumahku.
Jangan pernah kamu sentuh aku seperti itu, Nisa.
Kamu mau malam ini kamu tidur sama anak kesayangan kamu itu di kolong jembatan?
Ingat ya, aku berkuasa di sini.
Aku dan keluargaku punya pengacara.
Dan bisa melawan kamu, Reva.
Kamu yang bodoh.
Jangan kurang ajar kamu, Reva.
Kamu lupa posisi kamu dan Cherry ada di tangan aku.
Dan kamu sendiri yang sudah menandatangani surat perjanjian.
Thank you.
Aku
Sekarang baru terlihat perempuan seperti apa dia.
Aku masih hidup.
Tapi dia sudah berani mengambil harta Abi.
Dan menginginkan kamarku.
Gak pantas kamu, Reva, berbuat seperti ini.
Kamu sebagai ibu kandungnya Abi.
Harusnya kamu menghargai mama.
Bukan seperti ini, apalagi mama dalam keadaan sakit.
Kamu denger ya, Dewi.
Aku melakukan ini semua semata-mata melindungi Abi dan juga harta yang jadi haknya.
Ya, mengingat kondisi Mama Retno yang semakin melemah.
Aku yakin kalau banyak orang di rumah ini yang ingin menyingkirkan Abi.
Aku gak pernah percaya dengan semua kalimat kamu.
Justru kamu yang ingin merebut semua dari Abi.
Aku harus bisa jagain mama saat ini.
Udah, Mama ke kamar aja. Ya, istirahat dulu ya, Ma.
Iya, lebih baik Mama istirahat di kamar.
Angkat koper-koper saya taruh di kamar utama.
Mama Retno biar tidur di kamar yang lain.
Biarin Mama istirahat di kamarnya dulu.
Bi, jangan lupa, Bi.
Taruh koper saya ya.
Hati-hati, itu barang mahal.
Saya nggak bisa terima ini.
Akan menjabat direksi tertinggi di perusahaan ini.
Tapi siapa dia?
Dia bukan siapa-siapa, Pak.
Yang bisa menjabat direksi tertinggi di perusahaan.
Ini.
Itu hanyalah keturunan langsung laki-laki dari keluarga Haryo Kusumo.
Dan itu Bapak Bayu Samudro.
Tapi beliau sudah meninggal.
Dan Anda sementara menggantikan posisinya.
Selaku menantu dari keluarga Haryo Kusumo.
Tapi Pak Bayu memiliki anak laki-laki.
Yaitu Abimanyu.
Dan dia adalah pewaris tunggal di perusahaan ini.
Tapi karena Abimanyu masih berusia sangat kecil,
Yang bisa menggantikan posisinya di perusahaan ini.
Pak Bobi belum tahu.
Ibu Reva adalah ibu kandungnya Abimanyu.
Reva ibu kandungnya Abi.
Enggak, itu nggak mungkin.
Ini apa-apaan sih ini?
Suratnya sudah sah ya, Pak?
Karena ruangan ini mau dipakai sama Ibu Reva.
Kamu pikir aku akan tinggal diam?
Pergi dari rumahku.
Jangan pernah kamu sentuh aku seperti itu, Nisa.
Kamu mau malam ini kamu tidur sama anak kesayangan.
Kamu itu di kolong jembatan.
Aku berkuasa di sini.
Aku dan keluargaku punya pengacara.
Dan bisa melawan kamu, Reva.
Kamu yang bodoh.
Kamu sudah tahu kan kalau ini berurusan sama harta warisan.
Dan harta warisan itu sudah pasti jatuh ke anak laki-laki, Nisa.
Makanya Mama Retno begitu kehilangan Mas Bayu.
Kamu dapat apa?
Kamu paling dapat harta hibahan dari kakak laki-laki kamu.
Atau enggak kamu dapat tanah yang kecil di luar kota.
Jadi Nisa yang cantik.
Berbaik-baiklah sama aku.
Karena kalau misalkan kamu baik ke aku sebagai gantinya Mas Bayu.
Mungkin aja aku akan kasih bagian kamu dan Cherry yang terbaik. Angka.
Aku baru dapat info kalau Reva itu ternyata ibu kandungnya Abi.
Kenapa gak ada yang ngasih tau aku selama ini?
Ya maksud aku biar cukup aku, Mama sama Dewi yang.
Ini udah gila.
Ini udah kelewatan.
Sekarang barang-barang aku dikeluarin dari ruangan aku.
Karena disuruh sama pengacaranya Reva.
Dan Reva akan menggantikan posisi aku sebagai direktur utama di perusahaan ini.
Reva sudah bergerak sejauh ini.
Dia nggak main-main.
Posisi aku semakin terancam.
Aku juga gak tahu jadinya kayak begini.
Soalnya Reva udah minta tinggal di sini dan minta kamar utamanya Mama.
Dan dia punya surat sah secara hukum.
Terus sekarang kita harus gimana?
Kita nggak bisa berbuat apa-apa.

Nggak bisa dibiarin nih.
Mama tenang dulu.
Udah, ini Dewi yakin banget.
Kalau Reva itu cuma ngegertak aja di depan tadi.
Mama gak usah khawatir, gak usah mikir yang aneh-aneh dulu.

aku gak terima reva seperti itu
aku gak terima reva seperti itu
Aku gak terima Reva seperti itu.

aku gak terima reva seperti itu
Aku masih punya hak penuh atas rumah ini.
Sekarang biar Dewi aja yang keluar.
Dewi mau lihat situasi di luar dulu seperti apa.
Mama di sini aja.
Semua baik-baik aja kok, Ma. Ya.
Sekarang aku sadar.
Cuma Dewi yang benar-benar tulus sama aku.
Aku sama sekali gak nyangka dia yang dulu aku banggakan, aku harapkan.
Ternyata dia hanya mengincar harta keluargaku.
Dan dia mengorbankan Abi.
Dia datang hanya untuk harta.
Bukan untuk Abi.
Bibi jadi serba salah.
Bu Reva nyuruh bawa koper-kopernya masuk ke dalam kamar ibu.
Jadi Reva itu ibu kandungnya Abi.
Abi, anak kandungnya Reva.
Dari masuk kelas, di kelas, jam istirahat, sampai pulang.
Terus aja nangis, kamu kan cowok.
Dong, jangan cuekin aku.
Bukan, kamu dibilang aneh sama mereka.
Jadi juga aneh.
Jangan-jangan mereka keluarga aneh.